Kuasa hukum Kiflan Zen Muhammad Yuntri mengatakan Selasa sore pihaknya akan melakukan konfrontasi dengan para saksi di Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Ia juga berharap kliennya dapat dibebaskan dari segala tuduhan.
Hari ini adalah acara konfrontasi antara tersangka Habil Marati dengan para saksi-saksinya.
Termasuk Pak Kivlan tentang aliran dana yang diduga dijadikan untuk pembelian senjata ilegal dan rencana pembunuhan para tokoh.
Tersangkanya di sini hanya Pak Habil, sedangkan yang lain hanya saksi.